Tolong kamu bereskan kamar tamu ya.
Bereskan sampai debunya benar-benar sampai nggak ada.
Sebentar lagi ada yang menempati kamar itu.
Kamar tamu lagi diberesin.
Emangnya ada yang mau tinggal di situ?
Ngapain dia tinggal di sini, Pak?
Tahu papa itu apa-apaan sih?
Ngapain coba si Amira tinggal di sini?
Kan dia udah punya rumah sendiri, Pa.
Sudah, Malena, Mesya.
Amira mau tinggal di sini bukan urusan kalian.
Ya jadi urusan mama dong, Pa.
Mama ini kan istri papa.
Mesya juga anak papa.
Kita kan tinggal di sini.
Masa mau digabungin sama Amira?
Tapi jangan lupa rumah ini.
Rumah saya, jadi terserah saya kalau saya mau ajak Amira tinggal di rumah sini.
Kalian berdua tidak berhak untuk melarang saya.
Oh, jadi
Papa membayar semua pengobatannya Amira.
Papa mengadakan surat perjanjian ini.
Supaya Amira tinggal di sini.
Kayaknya Papa takut sekali kalau Amira tidak bakalan tinggal di sini.

Papa pasti jadi lemah lagi gara-gara anak gembel itu.
Kalau kamu tidak tahu apa-apa.
Nggak usah.
Kalian pikir saya ini bodoh apa?
Amira saya suruh tinggal di sini itu untuk membayar hutang.
Saya sengaja untuk bikin dia bekerja di sini untuk membayar hutangnya.
Kalian berdua memang suka sembarangan sama saya.
Tapi kalau dia bekerja, buat apa?
Buat apa mesti tinggal di kamar tamu?
Dia kan bisa tinggal di kamar belakang, di dekat gudang, atau dekat pos satpam.
Dia kan sama saja seperti Surti, Pak.
Kamar di rumah ini kan banyak.
Jadi terserah saya juga untuk menempatkan Amira di kamar yang mana.
Dan saya tidak perlu membahas ini.
Mas mau ngajak Amira tinggal di sini.
Saya akan mengajak Amira untuk tinggal di rumah ini bersama kita.
seperti yang sudah saya sampaikan kepada masyarakat
Saya mengajak Amira tinggal di sini itu.
Dia melunasi hutangnya dengan bekerja di sini.
Kamu tidak usah berpikiran macam-macam, Heidi.
Apa pun alasannya, Mas.
Makasih, Mas udah mau berbuat baik untuk Amirah.
Itu juga udah nunjukin kalau.
Mas itu benar-benar bukan orang jahat.
Kamu lihat kan, Mesya?
Papa kamu tuh urusan si anak gembel Amira itu.
Lihat tuh tampangnya Tante Aini.
Kesenangan banget dia.
Ini sih benar-benar nggak masuk akal.
Papa nolongin si Amir anak gembel itu.
Udah jelas Amira itu kan anaknya Iksan.
Iksan itu adalah laki-laki kecintaan Tante Aini sampai sekarang.
Aku bener-bener gak nyangka deh.
Kalau Papa bisa selemah itu.
Udah aku sebel sama Zahira.
Sekarang harus lagi ditambah Amira.
Kamu tenang aja, sayang.
Kita harus bikin perhitungan.
Nanti kalau Amira udah tinggal di sini, kita bikin dia sengsara.
Jangan dikira dia bisa senang di sini.
Jadi yang mau tinggal di kamar sini Amira.
Kalau Amira tinggal di sini, berarti makin gampang ngedeketin dia sama Arman.
Kamu pasang spraynya dengan penuh perasaan dan mesra.
Pasangnya dengan penuh cinta ya, Man.
Apa sih Bude?
Apaan sih perlu cinta apaan?
Budi kenapa sih?
Lagi kumat ya?
Jangan kurang ajar kamu.
Kamu tahu nggak siapa yang bakal tinggal di kamar ini? Hah?
Amira, Man, Amira.
Aku emang dengar Pak Prabu bilang dia mau Amira tinggal di sini.
Tapi aku pikir Pak Prabowo akan suruh Amira tinggal di kamar belakang.
Bukan di kamar ini.
Ternyata Pak Prabu sangat perhatian sama Amira.
Aku takut Non Serah jadi tambah sedih.
Kamu emang jodoh sama Amira, Man.
Buktinya Tuhan bawa Amira ke sini.
Itu pertanda, Man.
Kalian sudah ditakdirkan akan langgeng sampai kakek nenek.
Aku nggak mau dijodoh-jodohin ah.
Kok nggak mau sih?
Man, kamu sama Amira itu udah cocok.
Udah nggak ada halangan.
Lagian kurang apa sih Amira, Man? Hah?
Udah baik, cakep, sopan lagi.
Kamu maunya sama siapa? Hah?
Ya ampun, Man.
Sadar dong kamu.
Kamu tuh harus sadar siapa kamu, siapa Non Zahira.
Lagian Non Zaira itu sukanya sama Mas Rizky.
Yang kaya, ganteng, dan gagah itu.
Dan mereka itu serasi banget.
Kalau kamu suka sama Non Zahira.
Harusnya kamu bantu dong supaya Non Zaira itu sama Mas Rizky.
Bukannya malah maunya kamu sama Non Zahira.
Ntar dia malah menderita tahu.
Dan gue gak akan pernah nyerah.
Untuk kejar Amira.
Gue suka sama Amira.
Dan gue akan terus kejar dia.
Lo kejar dong Zaira.
Dan kita bukan saingan.
Apa itu satu-satunya cara?
Untuk membuat Rizky berhenti ngejar Amira.
Dan berpaling ke Non Zahira.
Apa aku harus deketin Amira untuk membuat Rizky menyerah?
Dan akhirnya memilih Non Zahira.
Dari mana-mana. Keadaan Amira.
Ini pasti sudah makin baik.
Saya nggak sabar melihat dia.
Dan saya nggak sabar membawa dia ke rumah ini.